Pemerintah Provinsi Jawa Timur resmi mengganti dua nama jalan protokol di Surabaya.
Jalan Dinoyo akan diganti menjadi Jalan Sunda, sedangkan Jalan Gunung Sari diganti menjadi Jalan Prabu Siliwangi.
Pergantian nama jalan ini mengundang protes warga karena nama jalan yang diganti memiliki nilai sejarah.
Pergantian nama Jalan Dinoyo menjadi Jalan Sunda dan Jalan Gunung Sari menjadi Jalan Prabu Siliwangi ini merupakan gagasan dari Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Pergantian nama jalan tersebut diresmikan oleh Gubernur Jawa Timur Soekarwo, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono X, dan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan.
Dalam acara rekonsiliasi budaya antara Sunda dan Jawa dengan tema Harmoni Budaya Sunda Jawa di.

pergantian nama jalan dinoyo menjadi jalan sunda dan jawa timur soekarwo gubernur daerah istimewa yogyakarta sri sultan hamengkubwono x dan gubernur jawa barat ahmad heriawan

Di jalan ini juga ada bangunan bersejarah yakni Rolak Gunung Sari.
Lukman Rozak, Surabaya.